Anda kembali di Sapa Indonesia Siang, Saudara. PT Pos Indonesia Persero yang dikenal juga dengan sebutan Pos In.
Menjalin kerjasama dengan PT Asabri Persero dalam penyaluran dana pensiun.
Nantinya dana pensiun bisa diantarkan kepada pensiunan yang telah berumur lebih dari 65 tahun, difabel, dan sakit menahun.
Berikut penjelasan lengkap Direktur Bisnis Jasa Keuangan Pos Indonesia.
PT Pos Indonesia Persero yang dikenal juga dengan sebutan Posin menjalin kerjasama dengan PT Asabri dalam penyaluran dana pensiun.
Seperti apa peningkatan kualitas layanan dan peran Pos Indonesia dalam penyaluran dana pensiun?
Bersama Direktur Bisnis Jasa Keuangan PT Pos Indonesia Persero Bapak Haris, kita akan membahasnya.
Pak Haris, Pos Indonesia sebagai mitra Asabri dalam penyaluran dana pensiun.
Seperti apa sih Pak sinergi dan kerja
Jadi seperti tadi yang disampaikan, pemerintah dalam hal ini Asabri mendapat tugas dari negara untuk menyampaikan atau membayarkan manfaat pensiun bagi anggotanya.
Nah, PT Pos Indonesia menjadi salah satu mitra dari PT Asabri. Ya.
Jadi saat ini PT Pos Indonesia itu mendapat penugasan dari dua institusi ya.
Kemudian yang kedua dari Asabri.
Saat ini PT Pos Indonesia membayarkan lebih kurang sebanyak 474.000 pensiunan ya.
Dengan rincian 393 ya.
Kemudian sisanya pensiunan Asabri.
Nah, jadi dan ini sudah berlangsung cukup lama.
Jadi kita memang mendapat penugasan dari negara melalui Taspen, melalui Asabri untuk membayarkan manfaat pensiun kepada anggotanya.
Pak, ini kan bisa dibilang sebagai lini bisnis di fund distribution ya Pak ya, dalam penyaluran dana pensiun.
Seperti apa Pak komitmen dari Pos Indonesia menjadikan ini salah satu produk unggulan lah atau layanan unggulan yang dimiliki Pos Indonesia?
Dan seperti kita lihat bahwa Bapak juga bersama Asabri juga sempat terjun langsung.
Untuk melihat dan memberikan dana pensiun kepada para pensiunan itu, Pak?
Kalau kita cerita pensiunan, tentunya kita memang cerita tentang orang-orang tua kita.
Yang kalau dulu memang ada cerita bahwa orang-orang tua kita nih ingin datang ke kantor pos untuk bisa bereuni dengan teman-temannya.
Bersilaturahmi dengan teman-temannya.
Tapi sekarang memang mungkin.
Faktor usia dan sebagainya itu mungkin mendorong juga orang.
Apa ya, agak butuh usaha untuk bisa datang ke kantor pos.
Nah, di sisi lain pemerintah dalam hal ini.
Berharap ya ataupun mencanangkan bagaimana supaya pelayanan kepada para pensiunan ini makin ditingkatkan.
Karena itu kita kemarin berdiskusi.
Kira-kira salah satu saya bilang upaya untuk meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Atau kepada para pensiunan penerima manfaat pensiunnya adalah dengan mengantarkan langsung uang pensiunan ini ke rumah.
Nah Pak, layanan pensiun ini kan juga butuh inovasi dan teknologi tentunya kan yang dimiliki Pos Indonesia.
Apa teknologi atau inovasi dalam penyaluran dana pensiun ini berkolaborasi dengan Asabri maupun Taspen, Pak?
Jadi kan mereka memang ini kan saat ini yang dibayarkan kepada para pensiunan ini kan sama ini merupakan uang negara.
Jadi Taspen maupun Asabri punya kewajiban memastikan bahwa penerima pensiun ini memang adalah orang yang berhak gitu.
Orang yang berhak, kemudian tentunya masih hidup. Ya.
Nah, karena itu baik Taspen maupun Asabri memang mengharuskan ada yang disebut dengan nama otentikasi.
Perlu mengintegrasikan sistem yang dimiliki oleh PT Pos dengan yang dimiliki oleh Asabri.
Nah, karena itu kita teman-teman di belakang sudah menyiapkan ini.
Jadi bagaimana dengan aplikasi yang kita miliki, proses otentikasi juga berjalan, gitu ya.
Memastikan bahwa pensiunan ini ada, masih hidup.
Nah, kemudian selanjutnya dengan autentikasi tadi, uang pensiun itu terbuka blokirnya.
Secara sederhana prosesnya gini, Mbak.
Pada saat sebelum dibayarkan, ya, pada saat katakanlah misalnya kami PT Pos Indonesia menerima dana untuk dibayarkan kepada pensiunan.
Itu dana tersebut kami masukkan ke rekening pensiun.
Jadi para pensiunan yang dibayarkan di kantor pos itu sejujurnya kami kreditkan rekening giro, Mbak.
Nah, inilah mengintegrasikan sistem ini antara yang dimiliki oleh pos.
Sehingga memang proses pembayaran ini tadi memenuhi ketentuan yang ada di Asabri.
Kemudian dari sisi kita, pada saat sudah terbuka blokirnya, berarti ini memang hak dari para pensiunan.
Nah, selama ini dia datang ke kantor pos, ini sekarang kita ganti, kita yang datang.
Datang langsung ke rumah pensiun ya?
Pak, dengan adanya kolaborasi, sinergi.
Tentu kan ke depannya ada harapan, Pak.
PT Pos Indonesia, dan ini menjadi bisnis unggulan lah yang dimiliki Pos Indonesia ke depan.
Ya, jadi gini, dari piloting yang kita lakukan, dari seperti yang tadi kita sudah bersama.
Direktur Hubungan Kelembagaan Asabri, kita sudah melihat langsung di lapangan seperti apa.
Termasuk tanggapan, respon para pensiunan itu luar biasa.
Nah, karena itu keberhasilan-keberhasilan mekanisme yang kita terapkan dalam penyaluran bansos.
Juga kita lakukan di penyerahan atau pengantaran pensiun ini.
Sehingga harapan kita memang ya tadi, karena kan kita tahu mitra Asabri, mitra Taspen ini bukan hanya PT Pos Indonesia.
Ya, mungkin nanti antara para mitra ini bisa bersinergi dengan PT Pos Indonesia. Ya.
Pada saat misalnya mitra-mitra misalnya.
BRI, BTPN atau apa pun mitra-mitra Asabri itu mungkin bisa juga bersinergi dengan PT Pos Indonesia.
Untuk mengantarkan, menggunakan Layanan yang dimiliki oleh pos untuk memberikan layanan yang lebih pula. Gitu ya.
Bagi para penerima pensiun yang dibayarkan di kantor mereka.
Itu mungkin harapan kita ke depan. Harapan ke depannya. Oke.
Semoga apa yang menjadi harapan dalam peningkatan kualitas layanan Pos Indonesia terhadap para pensiun.
Bisa diterima dan bisa dirasakan hadirnya negara.
Ya, pemirsa, demikian bincang-bincang saya dengan Bapak Haris, Direktur Bisnis Jasa Keuangan PT Pos Indonesia.